Puluhan personel grup Barongsai Persaudaraan Tiong Gisai di Cileungsi.
Kabupaten Bogor ini berlatih intensif menyambut tahun baru Imlek.
Yang jatuh pada 22 Januari mendatang.
Hingga Senin sore, mereka telah kebanjiran order untuk tampil.
Di beberapa acara pertunjukan barongsai di Jabodetabek.
Agar bisa tampil maksimal, mereka pun berlatih sejak 2 bulan lalu.
Latihan ini dilakukan dua kali sehari dengan durasi yang lebih lama dari biasanya. Jauh lebih.
Meningkat sih, Kak. Soalnya sebelumnya kan kita dilanda COVID ya selama 2 tahun tuh. Jadi kita selama COVID itu benar-benar nggak ada aktivitas kok di sini. Jadi Iya, betul. Ini sudah banyak orderan berarti. Udah berapa lama belajar? Setahun sih. Udah setahun belajar. Sulitnya apa sih, Dek? Sulitan juga seperti tadi angkat itu, angkat-angkat. Grup Barongsai di Vihara Dharma Bakti Cileungsi ini merupakan grup barongsai.
yang sudah ada sejak seribu sembilan ratus sembilan puluh
Dalam kiprahnya, grup ini juga telah banyak menorehkan prestasi.
Baik tingkat nasional maupun lokal se-Jawa Barat.
Selain permainan barongsai, grup ini juga biasa memainkan atraksi liong.
Ratusan warga Tionghoa dari berbagai penjuru tanah air.
mengadakan ritual perang
Ritual Kirap Buigi Minggu pagi.
Kirap dimulai dari kelenteng Hok Hien Bio.
Salah satu kelenteng tertua di Jalan Ahmad Yani, Kudus, Jawa Tengah.
Peserta dari berbagai kelenteng di Indonesia turut memeriahkan kirap.
Selain sebagai ungkapan syukur kepada Dewa Bumi,
Mereka juga berharap agar korban banjir di Kudus dan daerah lainnya.
Dapat bersabar dalam menghadapi cobaan.
Dalam rangka Mbuengge itu ucapan berterima kasih kepada Dewa Bumi.
Harapannya kita untuk tahun ini semua masyarakat Kudus.
Khususnya dan Indonesia umumnya.
Bisa semua terbebas dari segala bencana.
Tak hanya dari Kudus, kirap ini pun menjadi daya tarik tersendiri.
Bagi pengunjung dari berbagai daerah.
Ya maksudnya ya kita biar kita sehat-sehat, damai.
Indonesia tambah jaya, nggak ada bencana, nggak ada keributan.
Kirap Buigi diselenggarakan setiap tahun oleh umat Tionghoa Kudus.
Menjelang perayaan Tahun Baru Imlek.
Tim Liputan CNN Indonesia.